Kalau tidak, juga tidak apa-apa kok.
Baiklah kalau gitu, saya ambilkan dulu uangnya.
Terima kasih. Terima kasih, Bu.
Astaga, ampuh juga.
Ibu. Indah, Ibu kenapa?
Ibu tidak apa-apa.
Mulai besok kita harus berhemat.
Ini uang pesangon Ibu.
Sekarang ibu sudah dipecat dari perusahaan.
Ini uang akan Ibu tabung buat keperluan kita nanti.
Dan ibu tidak akan mengusik uang ini.
Kenapa bisa dipecat, Bu?
Sudah, Ina, kamu jangan banyak tanya.
Sekarang kamu turuti aja semua perintah ibu.
Jadi apa mau?
Saya mau kehidupan saya tidak berubah, Mbah.
Meskipun sekarang saya sudah dipecat dan jadi pengangguran.
Saya mau menjalani kehidupan saya seperti biasa, Mbah.
Saya ingin jalan-jalan.
Saya tidak mau bangkrut, Mbak.

Saya tidak mau harta saya berkurang.

Saya.
Takut jadi miskin.
saya takut jadi miskin
saya takut jadi miskin
Bah, saya juga tidak mau tabungan saya terkuras cuma gara-gara biaya hidup.
Wah, itu hal yang sulit.
Mbah tidak bisa membantu.
Tapi Mbah mempunyai jimat.
Siapa orang memiliki jimat itu akan ditakutin orang.
Dan apa permintaan orang itu akan dituruti.
Kalau jimat ini kau pergunakan baik, kau akan mendapatkan satu kebaikan.
Tapi jika jimat ini kau gunakan untuk merugikan orang lain.
Kau akan menerima ganjaran sampai ajal menjemput mautmu.
Iya, Mbah. Tenang aja. Saya sudah siap kok.
Apa pun yang terjadi pada dirimu, mulai hari ini Mbah tidak bertanggung jawab lagi.
Ya ampun, ternyata ampuh juga jimat Mbah Suryo.
Tanpa banyak tanya, Bu Tanti langsung aja percaya meminjamkan uangnya padaku.
Semuanya ada 5 juta.
Tapi ingat, bulan depan ibu harus mengembalikannya.
Ibu Tanti tenang aja.
Percaya sama saya, ya Bu ya.
Tapi bulan depan jangan bohong ya, Bu ya.
Iya, percaya sama saya, Bu Tanti.
Wah, Bu Ati habis ngeborong nih.
Pasti dia punya duit.
Saya mau nagih dia.
Bu, tunggu.
Bu, sebentar Bu Ati.
Ada apa sih, Bu?
Bu Siti ini bagaimana sih?
Saya ini baru pulang.
Badan saya merasa capek.
Saya mau masuk terus istirahat.
Kalau Ibu Siti tidak ada yang diomongkan,
Lebih baik Ibu Siti pulang.
Saya mau masuk.
Bu, Bu, tunggu.
Maksud saya, kalau ada uang untuk membayar kebaya.
Dan kalung berliannya saya mau minta sekarang.
Pasti ibu lagi banyak duit ya.
Kenapa ditagih sekarang?
Udah, nanti aja bulan depan saya bayar.
Ih, kenapa saya nggak berani menjawab?
Kok tiba-tiba perasaan Kicut ngeliat dia?
Ada apa ya dengan Bu Ati?
Sudahlah.
Ibu udah pulang.
Ini kamu taruh di kamar ibu.
Ibu mau ke kamar mandi dulu.
Wah, belanjaan ibu banyak banget.
Berarti ibu banyak duit dong.
Tapi kenapa beli sayur aja mesti ngutang ya?
Ada apa ya?
Kenapa kakiku terasa berat kalau mau melangkah ke rumahnya Bu Wati?
Padahal semestinya hari ini saya sudah menagih utang pembayaran cincin dan kebaya itu.
Besok aku janji sama Bu Tanti untuk bayar utang.
Aduh, bagaimana ini? Bayarnya pakai apa?
Kenapa aku mesti khawatir?
Aku yakin kalung jimat ini pasti akan membantuku.
Buktinya hari ini Ibu Siti tidak datang untuk menagih utang.
Nah, mana dong? Katanya mau bayar utang. Ini kan udah tanggal muda. Mana udah lewat 5 hari lagi. Masa belum bayar juga?
Enak. Kalau tahu begini, saya tidak ngutangin daging sama ikan. Kalau kagak dibayar, saya bisa bangkrut dong.
Maaf ya bang, maaf banget. Ibu belum ngasih saya uang buat bayar utang. Kata ibu, bayarnya nanti aja gitu.
Nah, mau berapa lama lagi? Apa mau nunggu kita sampai nggak punya duit lagi buat dagang?
Gini aja deh bang ya, besok saya bilang ibu supaya ibu nyicilin buat bayar utangnya. Ya bang ya, maaf ya.
Terserah saja Dena. Yang penting itu utang dibayar. Terus kamu nggak boleh ngutang lagi sama saya.
sama saya juga tidak boleh ngutang
Tidak boleh ngutang lagi.
Eh, Bu Wati, apa kabar Ibu?
Silakan duduk, Bu.
Terima kasih, Bu.
Eh, Bu Warti mau bayar hutang kan?
Aduh, saya minta maaf Bu Tanti. Sebenarnya saya belum punya uang, jadi saya belum bisa bayar utang. Malah saya datang kemari mau pinjem duit lagi. Cuma 5 juta kok, Bu.
Mau pinjam lagi?
Itu juga kalau boleh.
Kalau tidak, juga tidak apa-apa kok.
Baiklah kalau gitu, saya ambilkan dulu uangnya. Tunggu. Terima.
Terima kasih. Terima kasih, Bu.
Astaga, ampuh juga kalung jimat ini.
Enak juga kalau hidup begini. Tidak usah kerja, tapi tiap bulan dapat duit.
Ya Allah, bukakanlah pintu hati ibuku agar dia segera melunasi hutang-hutangnya. Hindarkanlah aku dari kenistaan dan kehinaan jeratan hutang ibuku, ya Allah. Amin ya Allah. Amin.
Ini ibu bawa makanan buat kamu. Kamu makan ya. Ibu sudah makan di luar. Sudah kenyang.
terima kasih ya bu
terima kasih ya ibu
Allah, kenapa perasaanku selalu takut kalau melihat ibu?
Aku jadi tidak bisa berkata apa-apa.
Lepas dulu ah kalungnya.
Kok susah amat sih?
Ya udah deh, besok aja aku ke rumah Mbah Suryo.
Sekalian kancing kalung jimat ini baiki.
Masya Allah, Ibu.
Nah, perut ibu sakit.
Yang sabar ya.
Kenapa perutku ini ya ampun.
Sakit. Aduh, perut ibu sakit, Ina. Sakit sekali.
Ibu, kita periksa saja ke rumah sakit ya, Bu ya.
Ya. Tidak, Ina, tidak.
Biaya rumah sakit itu mahal.
Nanti ibu bangkrut lagi.
Kenapa sih ibu selalu mikirin harta saja?
Kalau kita kekayaannya banyak, tapi ibu sakit untuk apa?
Diam kamu, Ina.
Lebih baik kamu bawa ibu ke rumah Mbah Suryo aja.
Ibu yakin Mbah Suryo bisa menyembuhkan ibu.
Lagi pula biayanya tidak terlalu mahal.
Cepat Ina, bawa ibu.
Ya sudah. Ayo.
Aduh, perut Ibu sakit. Aduh.
Nafas saya sesak, Mbak.
Mbah, bagaimana ini, Mbah? Bagaimana?
Keluarlah dari tubuh ini. Keluarlah!
Kita ke rumah sakit saja ya.
Jangan di sini, Bu.
Ibu nggak mau pergi ke rumah sakit, Ina.
Ibu mau sama Mbak Surya.
Hentikan saja jampi-jampinya.
Saya mau bawa ibu saya ke rumah sakit saja.
Ibu tidak mau, Ina.
Tadi kek.
Capek-capek orang saja.
Kita ke rumah sakit saja, jangan di sini.
Nih.

Kita ke rumah sakit saja, Bu. Jangan di sini. Ibu, Ibu.
Itulah akibatnya kalau orang itu serakah.
Ternyata ada benjolan seperti daging tumbuh di sebelah kiri perut ibu Anda.
Menurut saya segera dioperasi.
Mau dioperasi, Nak.
Yang penting ibu saya segera sembuh, Dok.
Siapkan persyaratan sesuai dengan prosedur.
Karena pasien ini segera dioperasi.
Ibu pulang.
teman ibu anda
Terima kasih, Dok.
Ibu pulang. Ibu nggak mau dioperasi.
Ibu yang sabar ya, Bu.
Setelah dioperasi penyakit ibu akan sembuh.
Operasi itu mahal.
Ibu nggak mau bangkrut.
Ibu nggak mau.
Harta bisa dicari lagi, Bu, kalau Ibu sehat.
Ibu.
Jangan pikirin harta dan kekayaan.
Ina, ibu tidak mau jadi miskin, nak.
Mana bisa ibu melupakan ayahmu dan ibu terpisah karena ibu berasal dari keluarga miskin, Nak.
Dan keluarga ayahmu menolak.
dan keluarga ibu menolak kehadiran kamu dan ibu nak
Dan paling menyedihkan hati ibu.
Tega-teganya ayahmu memilih harta dan kekayaan keluarganya.
Dibanding ibu dan kamu, sayang.
Ibu bersumpah ibu tidak akan jadi orang miskin.
Terimalah semuanya dengan ikhlas, Bu.
Mungkin ini sudah suratan takdir kita.
Ibu gak mau jadi miskin, nak.
Cepat, Liva nggak mau dioperasi.
Aduh, cepet ini.
Ibu nggak mau.
Ibu nggak mau dioperasi. Ibu nggak mau.
Ibu nggak mau.
Ibu mau ibu pulang.
Ina! Ina!
Woi, Papa.
Kasihanilah ibu saya, ya Allah.
Semoga operasinya berjalan lancar.
Apa itu, Dok?
Kita harus membatalkan operasi ini.
Ada yang aneh pada penyakit pasien.
Jadi bagaimana, dok?
Harus kita apakan lubang di perut ini?
Sebaiknya kita bicarakan dulu dengan keluarganya.
Suster, tolong temui keluarganya.
Mudah-mudahan operasi ibuku berjalan.
maaf ada yang namanya ina
Bagaimana, Suster? Operasinya sudah selesai?
Belum, Anda dipanggil dokter karena ada sesuatu hal yang ingin dibicarakan.
Sewaktu mau operasi, tiba-tiba perut Ibu Wati berlubang dengan sendirinya.
Dari situ keluar darah dan nanah yang tidak dapat dihentikan.
Dan yang lebih aneh lagi, lubang yang ada di perut Bu Wati itu tidak bisa dijahit.
Setiap kali dijahit, pasti jahitannya terbuka lagi.
Karena itu kami tim rumah sakit tidak berani mengambil risiko.
Dan dengan sangat menyesal.
Kami tidak bisa meneruskan operasi.
Rumah sakit menyediakan ambulans untuk mengantar Bu Wati.
Dan seluruh biaya pengobatan dibebaskan.
Lalu ke mana saya harus membawa ibu saya, dok?
Terserah, mungkin kalau mau ke rumah sakit lain.
Atau bisa juga mencoba pengobatan alternatif.
Siapa tahu berhasil.
Kami permisi dulu.
Terima kasih ya, Pak. Sama-sama, Bu. Ibu.
Gimana keadaan ibu, Bu? Ina, tolong ibu, nak.
Nafas ibu sesak.
Tolong kamu gantikan baju ibu yang agak longgaran ya.
Aku tidak bisa bernafas.
Benda apaan ini, Nak?
Cepat lepaskan benda ini dari tubuh Ibu, nak.
Jauhkan benda ini, Nak.
Ibu tidak mau melihatnya.
Apa sih Bu Sesta?
Indah nggak berani, Bu.
Kalau benda ini Ena lepaskan.
Luka di tubuh ibu akan lebih besar.
Indah nggak berani, Bu.
Indah nggak berani.
Ibu tidak peduli, Nak.
Cepat kamu lepaskan benda ini, Nak.
Tidak berani, Bu.
Saya ya Allah.
Lepaskan ibu saya dari perintahan ini.

Tolong.
ibu ingat ibu
Nak. Tolong ibu, nak, sakit.
Saya mau ke rumah.
Pak Ustadz Jafar, ibu saya kena penyakit aneh.
Dokter sudah tidak bisa menyembuhkannya.
Abang bisa nggak temenin saya ke rumah Pak Ustadz?
Ya udah, kamu anterin Mbak Ina, saya nunggu di pos ronda.
Ya udah, gue cabut dulu ya.
Makasih ya, Bang. Mari. Ya.
Tolong Ibu, Nak.
Ibu sakit, Nak. Perutnya,
Indah.
Begitulah ceritanya, Pak Ustadz.
Akhirnya dokternya menyerah dan menyuruh ibu saya dibawa pulang saja.
Sampai sekarang pun perut ibu saya masih berlubang dan terus menerus mengeluarkan darah dan nanah, Pak Ustadz.
Kalau begitu, biar saya lihat dulu keadaan ibu.
Insya Allah saya bisa membantu meringankan penyakitnya.
Terima kasih ya Pak Ustadz.
Baiklah, biar saya ganti pakaian dulu.
Kalau gitu saya nggak ngikut ya. Saya takut lihat darah.
Terima kasih ya sudah menemani ke sini.
Dengan membaca bismillah, mari kita berangkat.
Mari Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Sakit, Ina.
Kenapa ibu kau tinggalkan sendiri?
Tadi Ina ke.
Siapa yang panggil Ustadz kemarin?
Indah yang panggil, Bu.
Pak Ustadz datang ke sini untuk membantu ibu.
Kalau mau menolong, cepat lepaskan darah dan nanah busuk ini dari tubuhku.
Ini semua tidak bisa membuat aku bernafas.
Maaf, saya tidak bisa menghentikannya.
Hanya ibu yang bisa.
Ustadz jangan mempermainkan saya.
Kalau saya bisa, sudah saya lakukan dari tadi.

Ibu bagaikan jeratan hutang yang menganga.
Dan membuat lubang di perut ibu. Ini dikarenakan.
Dikarenakan ibu memakan makanan yang tidak diridhoi pemiliknya.
Dan ibu mampu membayarnya.
Jika ibu berhutang,
Tapi ibu sengaja tidak mau membayarnya.
Padahal ibu mampu.
Itu berarti ibu zolim kepada orang yang telah menolong ibu.
Sebaiknya segera lunasi utang-utang ibu.
Insya Allah ibu akan terbebas dari sakit yang menyiksa ini.
Iya, Bu. Kita lunasi saja utang-utangnya ya.
Kalau ibu tidak punya uang tunai.
Kita jual saja perhiasan ibu untuk bayar hutang.
Sampai mati pun tidak akan kubiarkan harta dan perhiasanku.
Dijual gara-gara membayar utang.
Tidak, aku tidak mau miskin.
Nampaknya saya tidak bisa menolong.
Jika Bu Wati bersikeras tidak mau membayar utang-utangnya.
Kita juga tidak bisa berbuat apa-apa.
Jangan sentuh kalungku.
Tidak akan kubiarkan satu orang pun menyentuh kalung jimatku.
Sudah dalam keadaan sekarat seperti ini.
Ibu masih saja mempertahankan.
yang bisa melukai diri

Kalau begitu, saya permisi pulang dulu.
Usahakan supaya ibumu melunasi hutang-hutangnya.
Bagaimanapun caranya, agar dia terbebas dari azab ini.
Baik, Pak Ustadz, saya akan usahakan.
Dan kalung itu lepaskan.
Kalau perlu buang.
Karena kalung itu akan mencelakai dirinya sendiri.
Kalau begitu saya permisi. Assalamualaikum.
Bu Ida 100, Bu Caca lunas.
Hah? Wati belum nyicil sama sekali.
Kenapa aku bisa begini?
Kenapa aku bisa lupa menagih hutang sama Bu Wati?
Padahal utangnya tidak sedikit.
Kenapa bisa lupa gini?
Keterlaluan orang itu.
keterlaluan orang itu
Akan kudatangi rumahnya.
Akan kudamprat dia.
Ya Allah. Ibu. Ibu.
Kenapa ibu memilih menderita seperti ini?
Daripada membayar utang-utang ibu, Bu.
Indah tidak tega melihat ibu seperti
Ini.
ina harus melakukan sesuatu
Ini.
jangan pukul ibu kamu
jangan jangan pukul
Alasan aja suruh dia keluar.
Bilang sama dia Bu Tanti datang mau menagih hutang.
Oh, jadi ibu saya juga punya utang sama Bu Tati?
Iya, 10 juta.
Bilang sama dia kalau dia tidak mau melunasin hutangnya.
Maka saya akan melaporkan ke pihak yang berwajib.
Aduh, jangan Bu, jangan, tolong jangan ya.
Ini semuanya perhiasan ibu saya.
Beberapa di antaranya berlian.
Ibu pilih saja sejumlah utang ibu saya ke ibu, ya.
Apa kamu sungguh-sungguh?
Apa Bupati tahu dengan hal ini?
Iya, ibu saya sudah tahu.
Ibu, saya datang ke sini untuk melunasi hutang-hutang ibu saya.
Kira-kira jumlahnya berapa ya, Bu?
2.500.000.
Tapi kenapa Inah yang ke sini? Ibu kamu ke mana, Nah?
Kalau misalnya saya bayar hutang ibu saya dengan dua cincin ini, apa cukup?
Loh, kok bayarnya pakai cincin? Maksudnya apa ini, Nah?
Ibu lagi nggak punya uang tunai.
Jadi kalau ibu tidak mau ambil cincin ini, ibu nggak bisa bayar lagi utangnya.
Ya udah, Ibu terima. Terima kasih ya, Nah.
Aku takut masuk. Takut Bu Wati marah-marah lagi.
Eh, buat apa takut? Kita datang kan mau nagih uang kita sendiri. Ayo.
Gini aja ya Bang, gimana kalau masing-masing dari kalian saya kasih gelang ini atau kalung ini.
Apakah utang-utang ibu saya jadi lunas?
Wah, kalau itu emas benaran, ya tentu saja hutang Bu Wati kami anggap lunas. Ya enggak?
Iya, tentu, tentu, tentu.
Ya sudah, kalau itu ini gelangnya untuk abang.
Dan ini kalungnya.
Wah. Terima kasih ya. Terima kasih ya, Nah.
Iya, sama-sama. Jadi sekarang utang ibu saya lunas ya. Kalian jangan lagi-lagi.
Subhanallah.
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Ibu sekarang sudah terbebas dari azab Allah.
Semua utang-utang Ibu.
Dengan perhiasan yang ibu punya.
Bu, maafkan Ina.
Wa qina adzabannar.
Almarhumah Ibu Wati telah selesai.
Saya mewakili keluarga almarhumah Ibu.
Wati mengucapkan banyak-banyak terima kasih.
Ampunilah dosa-dosa ibuku, ya Allah.
Terimalah dia di sisimu.
Amin ya rabbal alamin.
Tidak akan pernah tenang.
Dan terus mengganggu kalian.
Kembalikan. Kembalikan.
Baik, baik.
ada ada apa "
Kenapa cincin ini lepas?
Rahasia.
Kenapa lepas lagi?
Lagi? Ada apa ya? Maunya apa?
Ada apa?
Aku dikejar-kejar arwahnya Bu Wati, Gus.
Dia minta perhiasannya kembali, Gus.
Kamu juga dikejar-kejar Awar Buati.
Iya, Gus. Terus gimana nih, Gus?
Terus bagaimana nih, Pak? Bagaimana dong?
Gus, kita minta bantuan siapa, Gus?
Sampai tidak dikembalikan.
Saya kembalikan perhiasan ibu kamu.
Saya sudah ikhlasin hutangnya.
Iya, nah, saya juga.
Saya tidak mau dikejar-kejar arwah ibu kamu.
Ibu permisi ya, Nak.
Nah, ini saya kembalikan perhiasan ibu kamu.
Semua utang-utangnya lunas.
Pokoknya ikhlas deh.
Nggak ada utang-utang lagi.
Kenapa ibu sudah meninggal pun memikirkan harta saja?
Jangan ganggu harta.
Denganku.